Usai dipesan Presiden Jokowi, motor gede atau moge modifikasi jenis Royal Enfield.
Sabtu pagi diantarkan langsung oleh rombongan klub Elder Garage ke Istana Bogor, Jawa Barat.
Motor seharga 140 juta rupiah itu rencananya akan digunakan untuk motor pribadi Jokowi.
Beginilah tampilan motor modifikasi jenis Royal Enfield milik Presiden.
Saat diantar langsung oleh klub motor Elder Garage ke Istana Bogor, Jawa Barat.
Sabtu pagi. Motor berkaliber 350 cc ini didesain dengan sentuhan gaya custom copper.
Serta panjangan tangki berwarna emas metalik sesuai pesanan Jokowi sebulan silam.
Motor berplat nomor B6366 ZJV ini sebelumnya dikawal oleh 6 unit motor klub.
Dari bengkelnya di kawasan Jakarta Selatan hingga tiba melalui pintu 3 gerbang Istana Bogor.
Mereka lantas berkonvoy masuk istana.
Setelah sempat memamerkan motor tersebut di kawasan Jalan Raya Juanda.
Seperti dikabarkan sebelumnya, moge modifikasi ala chopper tersebut.
Dibeli oleh Presiden Jokowi dengan harga jual